Yang beliau katakan, karena katanya nasi goreng yang saya buat itu enak sekali, katanya.
Tapi ternyata telah dibuktikan beliau semua yang hadir bilang emang enak ya, Bu.
Sering-sering diundang untuk bisa makan nasi goreng.
Untunglah kalau seorang perempuan pemimpin dan politisi.
Rupanya ada bagian yang sangat mudah meluluhkan hati laki-laki.
Itu namanya politik nasi goreng yang ternyata ampuh.
Jadi saya bilang pada beliau, Mas,
Saya panggil beliau tuh Mas dari dulu.
Sebenarnya kan kalau kita berbeda pendapat itu adalah sebuah ruang yang biasa.
Kenapa harus diterus-teruskan?
Mari kita rukun kembali menjadi persahabatan kita.
Mendapat ujung, yaitu untuk kepentingan bangsa dan negara.